Si Sopir.
Sejumlah warga panik saat mengevakuasi pengemudi yang terjepit kabin.
Sesaat pickup terjun bebas ke jurang sungai sedalam 10 meter.
Di Kelurahan Muarasari, Kecamatan Bogor Selatan, Kota Bogor, Jawa Barat, Kamis sore.
Korban berhasil diselamatkan dan dilarikan ke rumah sakit karena terluka.
Kanit Patroli Polsek Bogor Selatan Ibtu Rahmat Gumilar mengatakan,
Sebelumnya pickup diketahui hendak mengantar pesanan batu split.
Nah, saat melintas jalur curam, pickup mendadak tak kuat menanjak.
Hingga mundur kencang dan terperosok masuk ke jurang.
Diduga pickup kelebihan beban muat hingga lepas kendali di tanjakan.
Polisi terpaksa menurunkan truk derek ke lokasi untuk mengevakuasi bangkai pickup yang ringsek.
Kecelakaan tunggal ini masih ditangani.
Unit Laka Polresta Bogor Kota.